Atuh Dang, kenapa dipanggil?
Mak, Pak, menurut Idan mah gak usah ikutan.
Sekarang sedang bisnis apa? Ini mah bisnis beneran, Pak. Meledak, meledak. Dari dulu teh emak denger. Tapi emak nggak pernah ngerasain hasilnya. Menurut Bapak,